Sangat terasa ya, saya ngerem tuh kayak ada Ya, seperti kita badan kita maju ya. Iya. Driver yang ada di sirkuit Mandalika pada malam hari ini. Inilah dia, here we go. Go, go, go, Kresna Putra Kurnia akan langsung melesat.
Barisan belasan mobil balap ini siap berpacu di sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat. Setelah
Lampu hijau menyala, para pembalap memacu kendaraan mereka. Satu persatu, para pembalap.
Berusaha menjadi yang terdepan. Laga balap semakin seru dengan sahutan komentator. Hasil saja seorang Kresna dan bahkan seorang Tapi ini bukan
Balapan sungguhan. Ini merupakan balapan virtual yang berpusat di rumah sederhana di kawasan.
Bendungan Hilir, Jakarta. Para anak muda yang tergabung dalam HM Engineering.
Ini memang sudah biasa menjadi penyelenggara balapan virtual. Pesertanya bukan hanya dari
Indonesia, melainkan juga dari luar negeri. Jadi, bisa dibilang aksi ini merupakan balapan kelas
Internasional. Meski virtual, simulator kendaraan yang digunakan bukan sembarangan. Simulator ini
Didesain dan dirancang seperti aslinya. Hebatnya lagi, para perancang dan pembuatnya juga anak-anak.
Muda ini. Bukan hanya simulator kendaraan, sirkuitnya pun hasil karya desain mereka. Karena itu, berbagai
Sirkuit yang ada di tanah.
Air bisa ditampilkan, mulai dari sirkuit Mandalika, sirkuit Sentul, hingga sirkuit Formula E di Jakarta.
Nah, sekarang saya akan mencoba menjadi pembalap dan ini adalah kebetulan sirkuitnya di setel di
Mandalika ya, Mas Haris ya? Ya, betul sekali. Oke, kita coba ya. Masuk gigi. Oke. Di sini ada peraturan maksimal 80.
Km per jam, jadi kita tidak perlu mematikan speed limiter dulu. Nanti setelah keluar las. Ini pas di awal ya? Ya.
Masih di pit berarti ini ya? Betul.
Ini sangat kerasa ya, saya ngerem tuh kayak ada, Ya, seperti kita badan kita maju ya. iya. Terus kalau
Akselerasi badan kita tertarik mundur. Ini berapa persen sih dengan realistisnya? 90% nyampe? Belum, mungkin sekitar 50.
Motion system yang paling murah di pasaran saat ini. Jadi bisa mensimulasikan G-force, terus getaran. Ya, ya, dan mensimulasikan saya nabrak ini. Iya. Tapi
Ini memang.

Apa namanya, buat pembalap gitu misalnya ingin.

jadi sebelum kita latihan banyak disana menghabiskan banyak uang jadi lebih baik sudah menghafal sirkuit mandalika bisa humano
Lebih baik sudah menghafal sirkuitnya di simulator.
sirkuitnya di simulator
Mobilnya pun misalnya mobil bawaan.
Si pembalap itu bisa di setel.
Bisa menyesuaikan, kita bisa.
Membantu untuk membuatkan mobil balap.
Seperti yang dipunyai.
Oleh pembalap tersebut.
Nah, ini selain untuk
Fungsi simulator ini.
Yang pernah Mas tangani itu seperti apa aja, Mas?
Misalnya apakah buat pembangunan-pembangunan.
Kita bergerak di bidang sim racing.
Kita juga beberapa.
Ditjen Bina Marga.
Untuk mensimulasikan jalan tol.
Dan jalan nasional. Jadi sebelum
Dibangun, kita simulasikan.
Di dalam software ini.
Jadi kita lebih.
Tahu nanti bakal.
Bagaimana sebelum dibangun?
Misalnya ada tikungan yang
Terlalu patah, terlalu curam.
Kenaikan yang terlalu berbahaya gitu. Naik turunnya, Oh, jadi
Jadi gunanya tuh bukan cuma
Sekedar buat game.
Latihan juga, tapi juga bisa buat pembangunan juga.
Ya, betul sekali. Karena
Tingkat realisme software yang kami pakai itu.
Sangat tinggi. Jadi.
Dipakai juga oleh tim
F1 betulan untuk.
Latihan, misalnya Max Verstappen.
Atau Alonso itu juga pakai.
Simulator ini juga bisa mensimulasikan berbagai kondisi cuaca.
Bahkan simulator ini juga digunakan.
Berbagai pabrik otomotif untuk berbagai
Keperluan, mulai dari pameran,
Hingga latihan para pembalap.
Penggunaan simulator untuk latihan.
Bukan hanya bisa menghemat biaya.
Tapi juga meniadakan resiko kecelakaan.
Karena itu, penggunaan
Simulator semakin umum dilakukan para pembalap.
Kesungguhan sebelum berlaga. Rio Hermawan, Andika Marianto.